Memperingati hari ulang tahun ke-77 Republik Indonesia, Bank Indonesia menggelar Festival
Rupiah Berdaulat 2022 di Hall Basket Kompleks Gelora Bung Karno. Dalam acara yang digelar selama
3 hari ini sekaligus diperkenalkan 7 pecahan uang kertas baru tahun emisi 2022. 7.
Uang kertas baru itu terdiri dari pecahan 100 ribu, 50 ribu, 20 ribu, 10 ribu, 5 ribu, 2 ribu, dan 1.000.
Rupiah. Melalui acara ini diharapkan literasi masyarakat tentang peran rupiah dalam sejarah.
Bangsa bisa meningkat, serta menumbuhkan semangat kebangsaan dan memperkuat kedaulatan negara.
Melalui rupiah. Selama Festival Rupiah Berdaulat berlangsung, juga digelar pameran uang zaman.
Penjajahan, uang rupiah tempo dulu, rupiah zaman Orde Baru, talk show, serta layanan penukaran uang.
Dengan koresponden CNN Indonesia ada Teddy Zuhari di kawasan GBK Senayan, Jakarta. Selamat
Pagi Teddy, Teddy, kita ingin mendapatkan update dan juga informasi bagaimana suasana di sana.
Dan semenarik apa kemudian Festival Rupiah Berdaulat ini untuk diikuti oleh kita semua?
Selamat pagi menjelang siang, Ferdi. Kalau ditanya mengenai bagaimana suasana kemeriahan di
Sini saya memang melihat banyak sekali.
Pengunjung yang datang ke acara Festival Rupiah Berdaulat Indonesia tahun 2022 ini sekaligus bentuk.
Dari pihak Bank Indonesia untuk memberikan edukasi kepada masyarakat luas tentang perjalanan pecahan.
Rupiah dari zaman kolonial Belanda, kemudian zaman Orde Baru hingga saat ini. Dan pesertanya memang
Ada lebih banyak dari pelajar saya lihat yang datang ke sini, seperti yang tadi disampaikan bahwa ini untuk mengedukasi.
Semua elemen termasuk pelajar untuk mengetahui perjalanan panjang dari rupiah yang beredar yang kita pegang mungkin.
Di kantong masing-masing, Ferdi. Dan di acara ini digelar selama 3 hari di Hall Basket Senayan.
Kompleks Gelora Bung Karno, dan acaranya banyak, bahkan yang paling ditunggu-tunggu adalah yang
Paling banyak diminati oleh para pengunjung adalah mereka ingin melihat 7 pecahan uang kertas.
Baru yang dikeluarkan oleh pihak Bank Indonesia. Dan pagi ini, Ferdi, saya juga akan berbincang sejenak dengan Kepala
Departemen Pengelolaan Uang Bank Indonesia, Bapak Marlison Hakim. Pak Marlison, selamat pagi. Selamat.
Pagi, sehat semua ya. Alhamdulillah. Pak, ini kita pengen tahu acara yang paling menarik yang ditunggu-tunggu ada.
Pecahan uang kertas terbaru yang dirilis oleh pihak Bank Indonesia bisa disebutkan secara detail, Pak?
Terima kasih. Pada hari ini kita di tengah-tengah acara Festival Rupiah Berdaulat Indonesia, kami juga
Memberikan edukasi pengenalan tentang uang rupiah kertas tahun emisi 2022 yang kemarin.
Secara resmi baru diluncurkan oleh Bapak Gubernur Bank Indonesia dan Ibu Menteri Keuangan. Ada 7.
Pecahan yang kita tampilkan di sini yaitu dari uang Rp100.000 sampai dengan pecahan kecil.
Di Rp1.000. Sekaligus kita menjelaskan kepada masyarakat apa yang menjadi keunggulan atau.
Penguatan-penguatan di uang rupiah kita yang baru. Ini merupakan masa-masa pengenalan kepada
Masyarakat. Alhamdulillah sampai sejauh ini animo masyarakat, minat masyarakat untuk mengetahui bahkan.
Menukar sangat besar. Kami dari Bank Indonesia siap melayani, siap menjelaskan kepada masyarakat tentang uang baru ini. Pak, ini kalau bicara
Orang uang baru saya udah siapin, ada uang lama nih Pak, sebelum bicara uang barunya. Saya punya pecahan 50.
Kertas dan 10.000 ini uang yang lama ya Pak. Bedanya apa dengan uang yang baru? Bapak boleh
Tunjukkan mungkin ke pemirsa. Baik, yang pertama, kenapa kita mengeluarkan uang baru dulu? Pertama,
Karena berdasarkan pada masukan pandangan dari masyarakat, dari sejarawan, budayawan.
Bahkan dari kalangan tunanetra. Juga kita memperhatikan perkembangan uang di negara lain, termasuk.
Teknologi pencetakan. Oleh karena itu kita Bank Indonesia membuat kebijakan.
Bahwa karena rupiah merupakan simbol negara, maka rupiah harus berkualitas, terpercaya, aman, dan
Selalu memiliki reputasi yang tinggi. Nah, oleh karena itu kita tingkatkan beberapa.
Perubahan. Perubahan pertama adalah penguatan desain. Penguatan desain apa? Agar masyarakat mudah mengenali.
Kami dapat masukan masyarakat kalau 20.000 sama 2.000 yang baru katanya sukar, agak susah.
Dibedakan katanya, kita tingkatkan warnanya lebih kontras. Kalau dulu uang kita konsepnya monokrom.
Satu warna. Ini hijau, hijau kan. Sekarang lebih colorful, lebih colorful. Ya, ini kan kalau ini.
Satu warna. Sekarang colorful. Kita lihat di depannya ada warna-warna ya. Semua kita tampilkan.
Warna-warnanya, baik dari gambar pahlawan segala macam. Gambar pahlawan ini kita perkuat sekali sehingga.
Betul sesuai dengan gambar yang ada di Departemen Kementerian Sosial. Di belakangnya juga seluruh.
Ornamen Indonesia itu kita tampilkan dengan wajah-wajah aslinya. Seperti terlihat di sini.
Tarian terlihat sekali dan juga beberapa ornamen-ornamen lainnya. Pak Marlison, buat masyarakat yang paling
Gampang untuk membedakan kan uang katanya dilihat, diraba, diterawang. Nah, uang baru ini apa yang bisa
Dilihat oleh masyarakat bahwa ini adalah uang asli. Pertama yang paling gampang adalah lihat yang namanya kembang yang bernyala-nyala ini.
Di mana teknik cetak tidak ada, tidak ada. Dia merupakan teknik cetak yang bisa bergerak, merupakan gambar.
Kembang Nusantara. Ini dia akan terlihat lagi. Kedua peta juga katanya bisa menyala sendiri.
Kalau di ultraviolet. Dan kedua, teknologi tertinggi kita adalah menyebarkan ultraviolet.
Menyebarkan ultraviolet di semua area uang ini. Kalau kita sinarkan dengan ultraviolet, maka akan muncul semua ornamen-ornamen menyala dari batiknya.
Dari kemudian dari kepulauannya semua akan menyala. Juanda dari Jawa Barat pada saat
Disinari, maka Pulau Jawa yang akan bersinar. Jadi akan bersinar pada dari pulau di mana asal.
Pahlawan tersebut berasal. Oke, kalau secara garis besar artinya uang pecahan kertas yang terbaru.
Ini tujuh-tujuhnya secara desain, secara warna itu lebih hidup ya, lebih menyala. Intinya di uang yang baru.
Ini desainnya kita perkuat untuk apa? Memperkuat.
memperkuat ke indonesiaan di mata umumnya di mata umumnya di indonesia ini memperkuat ke indonesiaan di

Kepahlawannya, kita pertegas semua ornamen-ornamen keindonesiaannya sehingga rupiah.
Merupakan jendela Indonesia. Marlison, satu dan terakhir, kalau pengunjung boleh datang ke sini.
Selama 3 hari acara ini digelar, apakah boleh juga dilakukan penukaran uang? Mungkin masyarakat.
Ingin dapat uang yang baru, Pak. Festival Rupiah Berdaulat Indonesia ini merupakan rangkaian dari peluncuran.
Uang baru dan sekaligus perayaan HUT kemerdekaan. Dalam semangat kebanggaan kemerdekaan Bank Indonesia.
Juga pada kesempatan 3 hari ini memberikan layanan penukaran uang baru kepada masyarakat.
Kita siapkan dalam jumlah yang besar, masyarakat ingin menukar, kita silakan menukar uang yang baru.
Sebagai bagian daripada kebahagiaan di hari kemerdekaan ini. Silakan datang beramai-ramai, tukar uang yang
Baru kami siap melayani Anda. Baik, terima kasih Pak Marlison. Dan seperti tadi yang disampaikan oleh
Pak Marlison, Ferdi, bahwa yang menarik pengunjung bisa menukar uang ya. Jumlahnya boleh dibatasin, Pak?
Ya, kita karena untuk
Pemerataan kita maksimal satu paket 200 ribu, semua pecahan kita maksimal 5 paket atau 1 juta rupiah.
Baik, nah sekali lagi Ferdi dan pemirsa, untuk Anda yang tertarik ingin mendapatkan atau menukar uang.
Lama dengan uang baru bisa datang ke acara ini, digelar selama 3 hari 19 sampai tanggal
Agustus 2002. Kita kembali ke studio bersama Ferdi. Silakan, Ferdi. Ya, baik. Terima kasih.
Koresponden CNN Indonesia Teddy Zuhari dari Jakarta.